Kampus Merdeka, Rapor Pendidikan, dan lain sebagainya. Reza Siregar,
Sekaligus pemilihan dan mencetak foto.
Yang di bagian Mesir dapat dibuka.
Nanti siang ini kalau ini orangnya ini satu minggu sekali ngumpul 10 hari baru bayar.
Ada akses untuk terjadinya resiko bunuh diri gitu.
Yang dibuat oleh Global Cyber Index.
Apa yang cara kita menonjol di pasar yang udah ramai itu tentu saja unique selling point ya kan.
Nah, memang tujuannya utamanya sih kalau menurut kami saat ini kami adalah sebagai penetrator.
Ada yang terigu kalau di Prancis bisa pakai kata namanya blini.
Rata-rata sebelum satu hari sebelum konser mereka sudah tiba.
Tidak kenyal seperti kebanyakan ayam segar yang disembelih dengan benar.
Perlu khawatir berlebihan ya. Saya rasa Presidential Club ini kalaupun nanti terwujud ya, itu menjadi
Itu perkiraan publik tentunya ya.
Udah, Samsul, tenang, tenang, tenang. Ya, tenang. Nanti dapat makan, dapat makan.
Saat ini. Ada pecak gurame, semur jengkol, sayur asem, hingga ayam begana yang.
Tapi kan confidence tuh gimana cara ngelatihnya. Nah, itu dimulai dari kayak ketika ada di lapangan.
Sangat kecil dibanding jumlah yang bisa mereka dapat.
Tapi apakah itu bisa berubah segala macam?
Bagi ICW, selama koruptor tidak dimiskinkan,
Jadi seperti kemarin pada saat kita hilang koneksi.
Pesan yang ditulis tersangka menunjukkan bentuk balas dendam dari tersangka.